Hujannya deras sekali.
Mas, ada apa sih?
Oh ya Pak, barusan tadi ada anak nyari ayahnya, Pak.
Toilet di mana, Mas?
Izinin saya masuk, Pak. Di dalam itu.
Saya nggak tahu apa maksud kamu.
Tapi kamu benar-benar bikin malu.
Bapak yang nggak tahu malu, Pak.
Kasar sama perempuan.

Aku di dalam ayah aku.
Aku harus balikin ingatan ayah aku ini.
Amira.
Kamu ini ngapain sih ngelarang aku terus? Ya karena
Emang kamu pikir kamu boleh masuk?
Kamu bakal dilempar lagi sama satpam itu.
Nggak malu sama yang lain?
Aku nggak peduli, Rizky. Aku nggak peduli.
Aku nggak peduli mau disakitin lagi, mau dibodoh-bodohin lagi.
Mau dilempar lagi atau kena bahaya lagi, aku nggak peduli, aku rela.
Kamu gak ngerti kan gimana perasaan aku?
Rizky di dalam itu ayah aku.
Selama ini aku pikir udah meninggal dan ternyata masih hidup.
Tapi dia nggak ingat sama aku.
Aku cuma pengen kayak dulu lagi.
Aku cuma pengen kembaliin ingatan ayah aku lagi.
Aku yakin kok kamu juga akan ngelakuin hal yang sama.
Kamu bayangin aja kalau kamu terpisah dari ayah kamu.
Kangen banget sama dia, kamu nyari-nyari dia.
Dan sekarang ada kesempatan buat ketemu sama dia.
Apa yang akan kamu lakuin?
Apa sih arti semua resiko buat orang yang kita cintai?
Kamu sama kayak aku.
Aku juga kangen sama papa aku.
Aku tahu perasaan kamu, Amira.
Kamu benar-benar gadis yang tegar.
Aku.
kamu jangan nangis ya
kamu jangan nangis ya
kamu jangan nangis ya
kamu jangan nangis ya
kamu harus sabar
Aku tahu kamu orang yang baik.
Jadi Allah pasti sayang sama kamu.
Kamu harus ingat, Allah nggak tidur.
Allah akan selalu ada buat kita.
Dia pasti ada rencana sesuatu lah.
Kamu jangan nangis, kamu tenang.
Makasih buat apa?
Aku cuma bilang yang sebenarnya kok.
Kamu gadis yang tegar.
Jadi kamu harus sabar.
Dan semua pasti ada hikmahnya.
Aku nggak pernah taruh kalung itu sembarangan.
Kalung ibu nggak boleh hilang.
Sih?
Mana sih?
Ya ampun, segitunya banget sih nyariin kalung ini ya, sampai nungging-nungging segala. Hmm? Emangnya
Lo sayang banget sama kalung ini. Emangnya ada harganya juga kalung ini? Nggak ada harganya.
Kan? Kak Mesya jangan, Kak. Kak Mesya barusan bilang sama aku kalau kalung itu nggak berharga. Terus ngapain sih diambil sama
Emang gak ada harganya kok. Dan gue juga sangat nggak butuh kalung ini. Kak Mesya, jangan dong.
Gue gak akan balikin kalung ini. Karena kalung ini itu beda sama kalung-kalung yang lain. Kalung ini itu
Bisa bikin kelabakan kalau hilang. Kalung ini tuh sangat menyenangkan. Kak Mesya balikin dong, Kak. Enggak, gue akan balikin kalung.
Man, udah deh, Man. Lo kalau jadi babu nggak usah belagu deh. Sini balikin. Balikin. Sini balikin.
Kenapa sih, Non? Dulu Non udah ngebuang kalungnya Amira ke danau.
Itu sangat penting buat dia.
sama zahira terus av start aku jahat banget sama zahira aku nggak jahat sama kamu kan
Kamu Zahira.
Dia itu adik kamu.
Kalian berdua anak kandung Papa.
Kalian kedudukannya sama di dalam rumah ini.
Kalung apa sih sampai kalian ribut dan berisik kayak begini?
Kalung ini sangat berharga buat Mama.
Sama berharganya seperti kamu.
Buat apa saya masih terganggu sama kalung ini?
Kalung ini sudah tidak ada artinya.
Ihsan sudah mati.
Dia sudah kalah.
Simpan aja kalungnya.
Makasih banyak ya, Pak.
lu cuma beruntung zahira
Non.

kita gelar oleh kayaaman

jangan kalah satu percima kontak anda
Maafin Amira nggak berhasil nemuin ayah hari ini.
Maafin Amira belum bisa bawa ayah pulang.
Mira akan ngelakuin apa pun untuk bawa ayah kembali pulang sama Amira dan ibu.
Amira percaya sama rasa cinta ayah sama Amira dan ibu ya.
Biarpun sekarang ayah lupa.
Memori tentang kami pasti akan tersimpan baik di ingatan ayah.
Amira, ngapain dia hujan-hujanan begitu?
Amira, tunggu sebentar.
Hujannya deras sekali. Nanti kamu sakit.
Lagi pula, saya ada perlu sama kamu.
Ada yang ingin saya bicarakan.
Apa sebaiknya aku ikut?
Dia udah menjamin ibu dan Om Wisnu bebas.
Bisa aja sekarang dia mau menawarkan sesuatu untuk mengamankan ibu.
Sebaiknya aku dengerin dulu dia mau bicara apa.
Mau bicara apa, Pak?
Kenapa kamu hujan-hujanan seperti itu?
Kenapa kamu tidak berteduh dulu?
Bagaimana kalau kamu sampai sakit lagi?
Kamu harus jaga diri kamu, Amira.
Jangan sampai kamu bikin diri kamu sendiri sakit.
Aku nggak mungkin bilang kalau aku ngejar ayah.
Kok Pak Prabu perhatian banget sama aku?
Tadi kan Bapak bilang ada yang mau dibicarain sama saya.
Kok Bapak malah ngomongin soal hujan-hujanan?
Dan kenapa Bapak kok peduli banget sama saya?
Buat apa saya mikirin dan peduli soal dia hujan-hujanan?
Memangnya apa peduli saya kalau dia itu sakit?
Kalau kamu tidak mau menjawab pertanyaan saya.
Memangnya kenapa sih kalau saya basa-basi?
Ya, karena tadi saya naik ke mobil Bapak.
Tapi ya kalau memang nggak jadi ngomong ya nggak apa-apa, Pak.
Saya keluar aja sekarang.
Lagian kebetulan hujannya udah selesai.
Jadi saya bisa jalan kaki.
Kalau kamu mau turun silahkan.
Tidak peduli.
Makasih ya, Pak.
Apa belum cukup?
Belum cukup kamu hianati ibu sama ayah kamu.
Demi Prabu Wijaya itu?
Ngapain sih kamu dua-duaan sama dia, Amira?
Dia tuh sudah merebut nyawa ayah kamu.
Ibu nggak boleh terlalu pendendam kayak gitu, Bu.
Bagaimanapun dia udah ngeluarin ibu dari penjara.
Amira juga memang sampai sekarang nggak bisa maafin dia.
Tapi mau kita dendam kayak gimana pun, itu nggak akan bisa ngembaliin ayah kan, Bu?
Kamu ini terlalu naif ya.
Itu tuh karena kamu sudah mendonorkan darahnya buat dia.
Dan dia merasa hutang budi sama kamu.
Tapi setelah dia tidak merasa hutang budi sama kamu,
Dia bebas, Amira.
Dia bebas membuat kita menderita lagi.
Dia tuh musuh kita, Amira.
Kalau kamu masih membela dia, berarti kamu memusuhi ibu.
Amira cuma nggak mau ibu terlalu dendam kayak gini.
Itu cuma akan bisa nyakitin kita doang, Bu.
Ayo dong, belajar jadi orang yang tabah untuk merelakan sesuatu.
Sudah, Amira, sudah.
Kamu tuh masih aja membela dia.